Masyarakat melakukan laporan polisi. Setelah kejadian sudah tidak ada komunikasi lagi dengan Sean.
Ya intinya ya balik lagi semua orang boleh melapor ya. Iya.
Karena menurut saya ya semua warga negara berhak mendapatkan keadilan.
Jangan ya jangan pihak berwajib juga jangan melihat ini anak siapa, ini anak siapa.
Lalu bisa melakukan hal seenaknya.
Karena ya balik lagi saya perempuan dan disakitin.
Dan dengan perkara kayak gini ya jujur semua perempuan juga pasti nggak akan terima gitu loh.
Buat apa saya pansos? Saya punya pekerjaan.
Saya punya pekerjaan tetap.
Gara-gara hal ini saya 1-2 minggu malah nggak bisa bekerja karena nggak tenang.
Jadi sampai dari kantor juga 1-2 minggu saya nggak boleh bekerja.

Jadi mengganggu pekerjaan saya, untuk apa juga saya pansos.
Di sini saya hanya mau mencari keadilan.
Kemudian dari pemeriksaan tersebut.
Kita baru ambil keterangan.
Mungkin dalam waktu berjalan nanti akan kita sampaikan.
Ya, ada beberapa orang saksi yang perlu kita ambil keterangannya.
Dan juga sudah dilakukan pengecekan di tempat kejadian perkara.
Untuk mengumpulkan bukti-bukti dan saksi-saksi yang pada saat terjadinya peristiwa tindak pidana tersebut berada di lokasi.
Sudah dilaporkan di

Kemarin malam laporan polisinya.
Pasal 310, 311.
Lapornya inisial AT. Yang
Saya melaporkan.
Karena tidak ada upaya dari pihak terlapor.
Saya pikir saya melaporkan hal tersebut.
Disertakan alat bukti berupa
Disk yang isinya bisa ditanyakan kepada.